Ketua Dewan Pembina Partai Golkar Aburizal Bakrie menanggapi isu Joko Widodo dan putranya Gibran Rakabuming Raka diusulkan jadi Ketua Umum Partai Golkar.
Menurut Aburizal, semua tergantung pengurus.
Aburizal menyambut baik jika Jokowi dan Gibran mau bergabung ke Partai Golkar.
Namun, bila ingin jadi ketua umum Partai Golkar, Jokowi harus menjadi pengurus dulu selama 5 tahun.
Meski demikian, Aburizal juga menyebut ADART partai, aturan syarat menjadi ketua umum Partai Golkar bisa berganti asalkan disepakati seluruh pengurus daerah.
ketua umum partai golkar jokowi menanggapi isu joko widodo dan putranya gibran raka diusulkan jadi ketua umum partai golkar